Namun, setelah ramai dan dihujat, Baim akhirnya mencabut pendaftaran tersebut.
Termasuk kita dan buah hati kita.
Dan di Rumbia dan lain-lain ini yang tumbuh sana.
Tapi sebelum ini pernahkah ditemukan, Pak, mungkin di perairan laut lainnya terkait dengan penyelundupan seperti narkoba dan lain sebagainya begitu, Pak?
Kementerian Keuangan melaporkan perubahan tarif pajak pertambahan nilai atau PPN.
Bersama Amalia Satriani, inilah Flash Week Podcast.
Tentunya kita sama sama berharap bagaimana nanti hasilnya, apakah bisa terlacak siapakah yang melakukan hal ini.
Komisioner Komnas HAM Choirul Anam menyebut fakta baru tersebut dapat mengerucutkan kronologi pembunuhan yang masih menjadi polemik.
Yang dilakukan oleh Angkatan Laut.
Kemudian dibawa oleh kapal tersebut dan dihubungi BNNP Banten.
Terhadap produk ekspor dari Indonesia.
Sebagai upaya meningkatkan kekebalan tubuh,
Dan tentu saja itu tidak gampang untuk menjelaskan kepada masyarakat posisi lapangan itu seperti apa.
Karena ada pelampungnya, ada titik tandanya.
Indrayani Laksmi, Angga Cita Kesuma, Bekasi, Jawa Barat.
Ini sudah kita lihat ya.
Kemudian arah kecepatan arus lautnya seperti apa.
Dan tentu saja itu kalau kita harus lacak.
Manifestasi klinis pada anak tergantung kondisi tubuh masing-masing.
Ia pun tidak pernah absen memberikan vitamin tambahan kepada buah hatinya.
Halo, selamat sore Pak Pujo, bisa mendengarkan suara saya Pak Pujo?
Sementara di Jepang, Jokowi meminta adanya penyelesaian hambatan non-tarif dan tarif.
Antara lain ke Argentina, ke Ekuador, Panama, dan Kuba. Untuk melihat dan memperdalam koordinasi antara negara Indonesia dengan negara-negara sahabat tersebut.
Masalah pasang surut, arah angin, dan lain-lain ini yang lebih memahami adalah institusi yang banyak bergerak di kelautan ya.
Nggak enak di tenggorokannya, katanya dia bilang gitu.
2022 ini memang pertama kali kita melihat modus operandi.
Tentu saja kalau kita melihat tadi, selain kita melakukan sinergitas koordinasi kerjasama dengan lintas sektoral di Indonesia.
Gejala COVID-19 pada anak-anak dan remaja cenderung lebih ringan dibandingkan orang dewasa.
Kemudian Bakamla, dengan Bea Cukai, dan lain-lain.
Terus naik dalam 3 bulan terakhir.
Kalau melihat dari titik koordinatnya sendiri, Pak Pujo, apakah ini juga lintasan yang dilalui oleh kapal feri untuk penyeberangan, Pak Ferry? Pak Pujo?
Berarti selain barang bukti berupa bungkusan kokain itu sendiri, tetapi ada pelampung juga di situ ya Pak ya?
Sejak diimplementasikan pada 1 April 2020.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyebut ketiga negara tersebut.
Untuk mengecek secara laboratoris bahwa itu menunjukkan pada masyarakat bahwa benar itu adalah kokain dengan jumlah kurang lebih yang tadi disampaikan.
Nah, kalau kokain ini termasuk narkoba yang bagus.
Terus ada rombongan yang lain dan semuanya dalam kondisi.
Dan oleh BNNP Banten dicek ternyata adalah kokain.
Masih terlalu dini ya, saya juga belum melihat barangnya. Yang saya lihat itu.
Kalau dari kacamata BNN sendiri, ini apakah memang mereka ini sepertinya sudah biasa begitu?
Dari dunia politik, Presiden Joko Widodo kunjungi 3 negara Asia Timur.
Ini kita juga perlu bekerjasama dengan negara-negara yang memang secara tradisional memproduksi ya.
Matanya bengkak, terus badannya pada sakit semua.
negeri med rhinopelita sekolah meo moed tago melakukan diversifikasi sejarah yang nitrogen atom apex
Gejala pada anak tidak sebanyak dan separah orang dewasa.
Perdana Menteri Jepang Fumio Kishida.
Emang benar dapat uang 500 juta dari Kak Baim? Buset, enggak, itu sebenarnya Bonge enggak dikasih. Speser pun juga Bonge enggak nerima duit dari Kak Baim. Itu cuman buat Fashion Week doang acaranya. Special.
Melainkan hadiah acara Citayam Fashion Week versi yang dijanjikan Paula dan Baim Wong.
Tidak dipandang sebelah mata, namun harus tetap waspada.
Yang paling penting bahwa kita dengan temuan itu berarti ada indikasi bahwa ada upaya dari sindikat yang berusaha untuk memasok narkoba kokain ke Indonesia.
Keinginan hengkang ini muncul usai Ten Hag tak menggaransi sang mega bintang untuk tampil reguler di usia 37 tahun.
Kita berencana untuk beberapa hari ke depan kita untuk ke daerah-daerah tersebut.
Bonge menyebut uang tersebut bukan untuk kehidupan pribadi Bonge.
Dan terakhir, Presiden Korea Selatan Yoon Suk Yeol. Saya sangat menghargai dapat diterima dalam kunjungan kali ini.
terkait kasus ini kepolisian juga membeberkan sejumlah dugaan penyelewengan dana donasi dan csr korban jatuhnya pesawat lion air yang dikelola aksi cepat tanggap atau act
Ini kan tentunya cukup menarik, Pak.
Selanjutnya, informasi korporasi.
Melihat bahwa perairan di Indonesia ini cukup luas.
Menjemput mencari lokasi tersebut.
Ronaldo gerak cepat meminta izin pergi dari klub meski kontraknya masih menyisakan 1 tahun lagi.
Setelah menjalani tes PCR beberapa waktu lalu.
Karena saya baca juga ada yang sempat mereka melihat terkait dengan pasang surut laut, arah angin, dan lain sebagainya.
Tetapi efeknya sendiri apakah sama dengan narkoba lainnya, Pak?
Sementara fakta soal penembakan, Komnas HAM mengatakan Brigadir J yang tewas ditembak dari jarak yang tidak terlalu jauh.
Terkait kasus ini, kepolisian juga membeberkan sejumlah dugaan penyelewengan dana donasi dan CSR korban jatuhnya pesawat Lion Air yang dikelola Aksi Cepat Tanggap atau ACT.
Mulai dari Presiden China Xi Jinping,
Kemudian ada juga lokasi yang sebagai titik tandanya diperkirakan akan ada nanti orang yang menjemput ya.
Saat terpapar COVID-19, Dea merasakan beberapa gejala umum.
Nilai investasi diperkirakan mencapai sekitar 100 juta US dollar atau senilai hampir 1,5 triliun rupiah.
Lebih tinggi daripada sabu.
Sementara hasil kunjungan ke Korea Selatan.
Pemerintah Indonesia membahas proyek infrastruktur penyediaan air bersih net zero.
Sekian informasi dalam Flash Week Podcast.
Berarti benar bahwa totalnya sekitar kalau dirupiahkan sekitar 1,2 triliun, Pak?
Tetapi dari karakteristik kokain ini seperti apa, Pak?
Ini Pak, apakah ini modus baru dengan menghanyutkan atau dibuang terapung begitu Pak?
Menjadi 11% telah memberi tambahan bagi penerimaan negara sebesar 13,95 triliun rupiah.
Otomatis nanti hormon kekebalan tubuhnya itu meningkat.
Mencapai 44 triliun rupiah hingga akhir tahun.
Lemparkan barang tersebut di perairan Merak itu yang tentu saja masih akan kita dalami.
Tapi sejauh ini sudah ada, Pak, hasil penyelidikan untuk sementara waktu.
Oke, tetapi sejauh ini bagaimana Pak untuk pengamanan jalur laut sendiri?
Dokter spesialis anak Andreas menyebut.
Kita dengan Angkatan Laut.
Kami butuh informasi itu lagi. Sebenarnya seperti apa kronologi penemuan kokain ini, Pak?
Kekebalan tubuh itu berbeda setiap individu.
Dan yang jelas memang arus laut di sekitar itu ada.
Yang kemudian dimurnikan menjadi kokain.
Kalau pagi madu, kalau malam mau tidur baru vitamin C gitu kan ya.
Tentunya sangat bergantung sekali dari penyelidikan yang dilakukan oleh BNN sendiri.
Tak lama setelah Erik ten Hag diumumkan sebagai pelatih anyar Manchester United,
Ancaman COVID-19 masih ada di sekitar kita.
Kubu Bonge Citayam Fashion Week meluruskan anggapan publik soal dirinya menerima uang 500 juta rupiah dari istri Baim Wong Paula Verhoeven yang sempat viral beberapa waktu lalu.
Tapi selanjutnya untuk kokainnya ini sendiri bagaimana, Pak?
Tambahan setoran pajak dari perubahan tarif PPN ini
Melihat sudah ada kejadian seperti ini, apakah semakin diperketat atau justru hal ini cukup sulit dilakukan untuk pengamanan?

Anak cuma panas sehari, terus sakit tenggorokan 2 harian gitu.
Kemudian ada lagi tentu saja apa namanya ciri-ciri yang selalu ditinggalkan oleh sindikat tertentu, mereka memiliki ciri-ciri yang ini kelompok ini, kelompok ini, kelompok ini.
Seperti contohnya namanya ganja, ganja yang ada di Aceh dengan ganja di India ini bisa berbeda.
Temuan pertama adanya kokain dalam jumlah yang besar.
Kemarin itu aku cuman panas, terus sakit tenggorokan sama nggak bisa cium bau.

Yaitu Cina, Jepang, dan Korea Selatan.
Memiliki kapal-kapal yang bisa sampai ke high seas di jauh lepas pantai.
Dihanyutkan di laut begitu, nanti ada yang mengambil di koordinat tertentu.
Selamat sore, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Iqbal.
Tapi kalau melihat dari karakteristik dari kokain ini, walaupun tadi Bapak mengatakan bahwa memang tidak terlalu cukup banyak digunakan di Indonesia.
Ini perlu kerjasama yang baik dengan negara negara di Amerika Latin.
Untuk Indonesia memang saat ini tahun-tahun sebelumnya memang kokain itu ada tapi dalam jumlah yang sangat kecil.
Oleh karena itu tentu saja kita sangat berterima kasih kepada TNI Angkatan Laut.
Tumbuh di pedalaman Amerika Selatan.
Karena virus mematikan ini dapat menerpa siapa saja.
negeri med rhinopelita sekolah meo moed tago melakukan diversifikasi sejarah yang nitrogen atom apex
Perusahaan yang terafiliasi dengan ACT itu adalah PT Sejahtera Mandiri Indotama, PT Global Wakaf Corpora, PT Insan Madani Investama, PT Global Itkon Semesta.
Selanjutnya, Komisioner Komnas HAM Choirul Anam menyatakan ada momen canda tawa di antara ajudan sebelum peristiwa itu terjadi.
Rakyatnya memiliki tanaman Erythroxylon coca.
Seperti itu. Walaupun secara besarnya sama, tapi ada ciri-ciri tertentu yang bisa membedakan barang ini dari mana.
Padahal Ronaldo masih berambisi tampil di Liga Champions yang diyakini sebagai kompetisi antar klub paling bergengsi.

Dea tidak pernah lengah menerapkan upaya preventif pada keluarganya.
Ke Cina, Jokowi membahas rencana perpanjangan kerjasama global maritim.
Triliun rupiah pada bulan lalu.
Yang lama sebenarnya sudah sekarang ada di ini.
Barang dan lain-lain, ini kita harus banyak berkoordinasi dengan negara-negara di Amerika Latin.
Dan lain-lain. Dan itu merupakan press release resmi dari Komando Armada 1 bersama BNN.
Ya. Jadi memang kalau kita sampaikan pada masyarakat nanti kita berharap kita memberikan pengetahuan masyarakat.
Apakah bisa diketahui dari mana asal dari kokain ini, Pak?
Ya, ini harga apa kalau dijual kecil-kecil ya. Tapi kalau dijual dalam bentuk gross barang-barang tentu saja harganya lebih rendah.
Apakah PNAL dan lain-lain, ini arus lautnya ini mengarah ke mana dan lain-lain, ini yang harus banyak kita mendalami lebih lanjut.
Kalau melihat tadi di barang itu ada di tengah laut ya.
Hingga kini, kepolisian dan Komnas HAM masih terus mengumpulkan bukti terkait fakta polisi tembak polisi di rumah mantan Kadiv Propam Polri, Irjen Ferdy Sambo.
Bersama anaknya, ia terkonfirmasi positif virus corona.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM mengklaim menemukan fakta baru terkait polisi tembak polisi di Jakarta Selatan.
Kecil tentu saja beda dengan harga akan dijual per kilo dan lain-lain.
Informasi pertama kita awali dengan update kasus polisi tembak polisi.
Kita ke informasi dugaan penyelewengan dana oleh Aksi Cepat Tanggap.
Saya selalu suka kasih madu diselingin dengan.
Mungkin saja dari hasil lab itu seperti apa, Pak?
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom terkait penyelundupan 179 kokain yang ditemukan di perairan sekitar Pelabuhan Merak, Banten.
Karena adanya lokasi bumbu itu menyebabkan barang menjadi berbeda kandungannya.
Perusahaan teknologi asal Cina Alibaba berencana mengakuisisi perusahaan
Menurut sumber Katadata, aksi korporasi Alibaba dilakukan melalui entitas usaha bidang perdagangan elektronik atau e-commerce.
Cristiano Ronaldo ngotot hengkang dari Manchester United meski pelatih dan manajemen ingin mempertahankannya. Ronaldo.
Saya akan berbincang dengan Kabiro Humas dan Protokol BNN Brigjen Polisi Sulistyo Pujo Harto.
Saat ini adalah yang tertinggi di Asia Tenggara.
Labnya, kemampuan daripada laboratoris kemisnya itu juga menyebabkan kemurnian barang dan lain-lain itu juga beda.
Ini yang perlu tentu saja pendalaman lebih lanjut.
Pada bulan pertama implementasi yakni April,
Perubahan tarif sebesar 1% ini memberi tambahan setoran pajak sebesar 1,96 triliun rupiah.
Nah, tentu saja ada sidik ya, sidiknya, sidik zatnya.
Mode mereka. Tak hanya itu, sempat ramai juga rencana.
Makanan asli.
Jadi kita tentu saja.
Data awal April lalu, angka kematian anak akibat COVID-19 di Indonesia.
Kalau anak-anak enggak, cukup cuman panas aja.
Makanya harganya salah satu yang paling mahal.
Fulcrum Belt and Road Initiative atau GMFBRI kedua negara.
Sebagai seorang ibu yang pernah dinyatakan positif COVID-19,
Kalau saya sampai matanya merah bengkak gitu ya.

Ia dan buah hatinya juga sempat menjalani isolasi dan pemulihan di rumah sakit.
Smartfren dan perusahaan yang berbasis di Dubai, Group 42 atau G42 sepakat untuk membangun pusat data 1000 megawatt.

Nantikan Flash Week selanjutnya minggu depan.
Merupakan mitra strategis Indonesia di bidang ekonomi.
Agar terhindar dari infeksi COVID-19 di kemudian hari.
Jadi setiap individu ini nggak bisa kita samaratakan anak A, anak B, anak C, anak D.
Sejumlah fakta baru di antaranya Brigadir J masih hidup saat sampai di kediaman Irjen Ferdy Sambo yang berlokasi di Kompleks Polri Duren 3, Jakarta Selatan.
Selanjutnya untuk Koperasi Syariah 212 kurang lebih 10 miliar.
Biarpun bongnya nggak dapet. Baim Wong dan Paula sebelumnya mengklaim Citayam Fashion
Laman Organisasi Kesehatan Dunia WHO menulis,
Yang berbicara adalah tadi dari Pak Kasal, yaitu Bapak Ahmad Heri Purwono.
Halo sahabat Kata Data, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan setiap Jumat pukul 5 sore waktu Indonesia Barat.
Yang kedua, nanti kita berikan yaitu.
Dan nggak flu juga sih, cuman badan sakit tenggorokan paling ya.

Melihat dari mungkin dari ciri-cirinya dan lain sebagainya, Pak? Nah, ini.
Anda dapat menyimak konten lainnya melalui katadata.co.id.
Smartfren menjadi pilihan Alibaba karena belakangan ini gencar menggarap bisnis data center.
Enggak sih, paling kalau panas itu cuma sehari.
Yang cukup, istirahat yang cukup, dan yang pasti tadi dikasih kesempatan bermain.
Nilainya naik hampir 3 kali lipat pada Mei menjadi
Artinya arah arus laut yang di Merak itu dari arah mana, posisi di lapangannya kan tentu saja kita harus lihat dulu.
Ada Joshua, almarhum Joshua masih hidup dia, sampai di Duren 3, dia masih hidup.
Itu yang kita perkirakan.
Banyak tumbuh di pegunungan Andes ya.
Kemudian ditemukan tadi pukul 12.30.
Bareskrim Polri mengungkap 10 perusahaan cangkang yang terafiliasi dengan Yayasan Aksi Cepat Tanggap ACT.
Raisa, anak sulung Dea, sempat merasakan gejala ringan saat terpapar virus corona.
Dalam kunjungan ini, Jokowi bertemu dengan pemimpin dari ketiga negara.
Dan itu memang sumber kokain adalah dari sana.
Menemukan empat benda mencurigakan yang terapung.
Ada beberapa hal, seperti makan makanan yang bergizi seimbang.
Ini ya sedikit lebih tinggi daripada heroin.
Baik, terima kasih banyak Brigjen Pol Sulistyo Pujuhartono sudah berbincang dengan kami.
Yang memiliki jaringan dengan sindikat di Amerika Latin.
Dea adalah salah satu penyintas COVID-19.
Kokain itu narkoba yang kalau istilahnya high class lah.
Bareskrim Polri menyebut perusahaan itu bergerak dari bidang investasi, finance, retail, logistik, hingga yayasan.
Yang menarik adalah jenis barangnya.
Meski demikian, laman resmi Ikatan Dokter Indonesia menulis.
Di ibu kota Nusantara.
Katadata Podcast, dan juga kanal YouTube Katadata Indonesia.
Perubahan tarif ini diperkirakan dapat memberikan tambahan penerimaan negara.
Waalaikumsalam Pak Pujo. Pak Pujo, ini kita butuh informasi terkait, walaupun ini mungkin Pak Pujo sudah mendapatkan informasi dari TNI Angkatan Laut terkait dengan penemuan ini.
Oleh karena itu kita tidak terlalu dini untuk.
Yang beroperasi di Indonesia, yakni Lazada.
Week akan digelar lebih besar dan meriah sebagai wadah para anak muda untuk mengekspresikan gaya.
Kalau anak-anak selalu ya setiap pagi itu madu.